Kita beralih ke informasi selanjutnya, banjir akibat luapan Sungai Citarum merendam permukiman warga di Kampung Bojong Asih, Kecamatan Dayeuhkolot, Kabupaten Bandung pada Jumat pagi.
Banjir kali ini terjadi setelah wilayah Bandung Raya diguyur hujan pada Kamis sore hingga malam hari.
Sementara itu aktivitas warga terganggu dengan adanya banjir ini.
Beginilah kondisi Kampung Bojong Asih, Kecamatan Dayeuhkolot, Kabupaten Bandung yang terendam banjir akibat luapan Sungai Citarum Jumat pagi.
Ketinggian muka air banjir yang merendam kampung ini berkisar antara 60 hingga 80 cm.
Menurut tokoh masyarakat Kampung Bojong Asih, Yadi Acim, selain merendam lebih dari 1.000 rumah warga, banjir juga kembali mengganggu aktivitas warga.
Warga yang hendak bekerja terpaksa menggunakan perahu agar dapat beraktivitas keluar dari perkampungan.
Banjir akibat luapan air Sungai Citarum bukan hanya terjadi di Kecamatan Dayeuhkolot, namun juga terjadi di sebagian wilayah Kecamatan Baleendah.
Kondisi banjir saat ini sudah ada penurunan di pagi ini setelah kemarin sore dan malam itu banjir sempat tinggi juga di kisaran 1 meter 10 cm.
Sekarang ketinggian sekitar tinggal 60 sampai 80.
Sentian, Pak. Ini aktivitas warga masih terganggu ya?
Aktivitas warga sangat terganggu sekali, di mana warga sendiri tadi ada yang mau bekerja atau karena sekolah libur ya.
Yang pasti.
Yang mau bekerja itu tadi menggunakan perahu-perahu untuk bisa beraktivitas.